2 tahun sudah, Rangga mengambil peran tidak hanya sebagai ayah.
Tapi juga ibu bagi Raya, sang buah hati.
Perpisahan dengan mantan istri menuntut Rangga mengambil peran untuk merawat Raya.
Ini adalah salah satu peran yang boleh jadi tak terbayangkan oleh Rangga sebelumnya.
Seperti kali ini, Rangga menemani Raya mengerjakan tugas sekolah.
Bukan hal mudah bagi Rangga menjadi orang tua tunggal bagi sang buah hati.
Rangga harus putar otak untuk tetap fokus bekerja dan merawat Raya.
meskipun rangga sibuk namun raya selalu senang ketika sang ayah menyempatkan permain bersama
Pagi meeting, meeting, meeting, meeting, meeting. Ya kasihan juga sebenarnya sama dia. Mungkin jadi kasihannya karena Raya ngeliat ada bapaknya di sini gitu ya.
kaki aku harus disini nanti sama bawa dipegangin kakinya gitu
Bersama. Papa gendong aku, gua gendong aku di sini. Oh ya, suka digendong sama Baba. Iya. Ke mana biasa digendongnya? Gendongnya kayak di sini gitu. Ini aku tuh di sini harus gitu. Ya kaki aku harus di sini, nanti sama dipegangin kakinya gitu. Oh. Psikolog Elizabeth Santosa mengatakan bukan hal mudah bagi pria untuk menjadi orang tua tunggal.
Apalagi menurut beragam penelitian, wanita lebih memiliki kemampuan multitasking dibandingkan pria.
Pria juga tidak terbiasa melakukan pekerjaan rumahan yang lebih banyak dilakukan wanita.
Bahwa wanita itu karena dia lebih ekspresif, ya healingnya lebih cepat.
Laki-laki karena metode coping stressnya berbeda dengan wanita.
Sehingga dia healingnya atau acceptance-nya itu.
Sehingga makin cepat healing kondisinya dan makin bisa menerima kondisi as a single father.
Dalam kondisi emosional yang lebih stabil, itu lebih mudah untuk single father untuk
Selain harus segera bisa beradaptasi untuk melakukan tugas ganda.
Elizabeth Santosa juga menambahkan, pria yang menjadi orang tua tunggal juga membutuhkan support system dalam melakukan tugasnya.
Perjuangan orang tua tunggal memang luar biasa.
Selalu pastikan Anda memberikan perhatian lebih kepada buah hati.
Baik kebutuhan fisik maupun psikis.
Tidak semua ayah bisa menjadi orang tua tunggal yang sempurna.
Maka itu, jangan malu mengakui kekurangan Anda dan minta anak-anak mengerti dan tetaplah berusaha menjadi ayah yang baik.
Yudi Yudawan, Indra Raharja, Tangerang Selatan, Banten.